Ya, selain di Sukabumi, Presiden Joko Widodo juga berkurban di beberapa daerah.
Sapi-sapi kurban Presiden Jokowi ini berukuran jumbo dan dari ras atau jenis yang sama di setiap daerahnya.
Seekor sapi jumbo jenis Brahman disumbangkan Presiden Joko Widodo kepada Masjid Nasional Al-Akbar Surabaya untuk perayaan Idul Adha tahun ini.
Sapi seberat 1,1 ton yang dibeli dari seorang peternak di Kabupaten Gresik ini tiba di Surabaya pada Kamis siang.
Rencananya sapi ini akan disembelih bersama sapi sumbangan dari Forum Koordinasi Pimpinan Daerah atau Forkopimda Jawa Timur Sabtu 2 September.
Sementara itu, seekor sapi jenis simental berbobot 800 kg juga dipesan Presiden Joko Widodo untuk diserahkan ke Masjid Agung Al-Falah Jambi.
Presiden Jokowi harus merogoh kocek sekitar 35 juta rupiah untuk membeli sapi kurban dari peternakan sapi dan kambing milik Indra Suwardi ini.
Ini perawatannya memang agak istimewa.
Sapi hasil IB ini, jadi mandinya 2 kali sehari, jam 7 pagi udah mandi, nanti sore mandi lagi jam.
Udah itu siang jam 9 itu dicomor campuran dedak, ampas tahu dan ubi kayu singkong.
Kasih garam sedikit, itu 3 baskom, 35 juta.
Udah berapa tahun nih Pak jadi langganan Pak Jokowi? Kalau.
Realisasi ini Hari Raya Kurban yang ketiga.
Sedangkan di Polewali Mandar, Sulawesi Barat, Jokowi juga mengorbankan sapi jenis simental.
Sapi yang pernah memenangkan kontes sapi di Sulawesi Barat ini akan disembelih di Polewali Mandar dan dagingnya akan dibagikan kepada fakir miskin di daerah ini.